Dua orang suruhan Sobirin.
Rin, ini ada kerjaan di koper. Kita ke sana yuk.
Aku capek banget.
Kita jarang-jarang loh dapat kerjaan.
Bawel banget sih, Ma.
Sana dia pergi. Aku mau tidur lagi.
Gawat, kita harus cepat lari dari sini.
Ayo, ayo, ayo. Hei, jangan lari! Berhenti!
Rupanya mereka biang keroknya.
Masa cuma gara-gara mereka ingin ngambil kalung emasnya.
Dipakai sama suami saya.
Pencuri-pencuri itu tega membongkar kuburan suami saya.
Astagfirullahalazim. Tega bener tuh si orang.
Kalau menurut saya.
Itu sih kelewat biadab, Bu.
Masa orang udah meninggal masih juga diganggu?
Kasusnya sudah diusut sama pihak kepolisian.
Mudah-mudahan aja pencurinya.
Cepet ketangkep, Bu.
Dihukum seberat-beratnya biar kapok tuh pencuri.
Kembali. Tidak usah, saya percaya sama Bapak. Mari Pak, saya permisi. Terima kasih. Halo, Mat. Rin, aku udah dengar tetap.
Malam. Saya tidak curiga sama.
Daripada makan uang haram, tahu?
Brengsek itu orang. Sok suci banget sih.
Bisa gawat ini. Gua harus memberikan sesuatu.
Astagfirullahaladzim.
Dek, Dek, nyebut, Dek, nyebut.
Nyebut, Nak. Ya Allah.
Bu, jangan-jangan ini ada hubungannya sama kuburan ayahnya yang dibongkar sama pencuri itu, Bu.
Memang anak saya paling dekat dengan almarhum suami saya semasa dia masih hidup.
Saya tahu siapa yang membongkar kuburan suami ibu.
Siapa lagi kalau bukan Bang Mamat?
Bu Leha jangan asal nuduh. Pak Mamat itu baik orangnya.
Bahkan tadi pagi dia yang membersihkan kuburan suami saya.
Alah, itu kan bisa-bisanya dia aja supaya menutupi kebusukannya.
Kuburannya habis digali, terus dia yang rapiin.
Pasti kan dia dapat upah.
Siapa yang untung dalam masalah ini? Dia kan?
Dia untung 2 kali lipat.
Selain dapat upah, dia juga bisa menjarah kuburan itu.
Omongan Bu Leha bisa bener juga loh, Bu.
Ini nggak bisa didiemin ini.
Kita harus ambil tindakan.
Bang Maman harus kita kasih pelajaran.
Tenang, tenang, Ibu, tenang.
Sekarang kita kumpulin warga.
Terus kita sampai rumahnya Bang Mamat.
Kalau perlu kita usir dia dari kampung ini.
Dompet gua hilang, coy.
Apanya?
Orang suruhan Sobirin. Ini cuma peringatan buat lo.
Lu sampai macam-macam atau buka mulut.
Dengar gak lo?
Kalau lu mau selamat, lu ingat pesan gue.
Hah?
Makanya jadi orang jangan sok alim.
Pak? Bapak kenapa bisa jadi kayak gini, Pak?
Ya Allah, Bapak.
Ini sih, Pak.
Sebentar ya, Pak ya.
Ibu ambilkan air buat kompres.
Saya tahu bapak-bapak dan ibu-ibu sudah emosi. Tunggu sebentar. Tolong, tolong, tolong. Tunggu, tunggu.